Temenin aku ke dapur dong.
Elah, aliran.
Ini mah Pak Rete pasti nggak pernah beli pulsa listrik ya?
Sembarangan, saya ini RT loh.
Masa listrik itu beli pulsanya?
Kenapa kamu ganggu warga desa sini, Nak?
Ayah udah ikhlas kepergian kamu.
Ayah udah ikhlas.
Ayah pengen kamu bahagia, Nak.
Tidak tenang di sana ya?
Sampai kamu mau mengganggu penduduk desa sini.
Bambang, dulu anak Pak Bambang meninggalnya karena apa?
Anak Bapak meninggal kecelakaan waktu boncengan motor sama Bapak.
Kecelakaan yang benar-benar nggak disengaja.
kecelakaan waktu bapak bapak bapak
kecelakaan waktu bapak bapak bapak
Tuh.
Tidak ada yang aneh.
Aneh seperti yang orang-orang bilang.
Ada orang tua yang berani mengorbankan anaknya.
Arwah Tika kalau misalnya mengganggu kalian ya.
Kalau memang benar.
Arwah Tika mengganggu kalian.
Tika itu anak yang baik.
Gak pernah iseng.
Gak pernah nakal.
Gak pernah nyusahin bapak.
Jadi Bapak yakin.
Gak mungkin tidak tega mengganggu warga penduduk sini.
Sabar ya, Pak.
Kami permisi kalau kayak gitu.
Bukan Tika anaknya Pak Bambang.
Tapi yang jelas.
apa yang anjur
Orang yang dihantuin itu.
Yang beli boneka dari Pak Bambang.
Kasiannya Pak Bambang yang kena.
Kita harus tolongin dia.
Gimana caranya, Kak?
Aku punya ide.
Ali, punya aku rusak nih, benerin dong mobilnya.
Ali, Pak Adam, aku.
Itu sih.
Kan serem kalau hantu.
dia mau nyerah
Hantu Tika nongol. Kan kita sengaja ngelakuin ini biar hantu Tika nongol.
Berarti beneran itu teh.
Bu Ranti ditobrok sama hantu Tika, ya?
Iya, Pak Rete. Masa saya diajakin main petak umpet?
Main teh yang keren nya karambol, gaple gitu. Kok malah seneng sih?
Baik deh, kan ada teman main.
Aduh, Bu Ranti, ini mah bukan pita, emang udah dari lahir.
Eh, Semprul, siapa yang ngomongin pitak?
Oke deh, oke. Begini aja, nanti kalau kita ketemu hantunya si Tika, ya udah kita ajak main petak umpet aja.
Bertiga ini.
Punya dunia sendiri ya. Bingung saya mah.
Sabar Pak RT, sabar ya. Hitung-hitung itu menguji kesabaran kita dengan lahirnya dua anak buah saya ini.
Tiga sama kamu juga.
Emang dilahirin ya?
Eh, Pak Rete, kita mah gak usah mikirin mereka bertiga yang udah pada koslet.
Yang harus kita pikirkan itu adalah keselamatannya anak-anak.
Anak-anak di dalam kan?
Ada keponakan saya juga.
Kasihan si Ruby itu.
Waduh, orang tuanya nggak ada, lagi sakit.
Yang satu kena flu Singapura, satu lagi kena flu Afrika.
Ketika itu bersatu, waduh, gegetrek lamun lagi kamu teh.
Jaba anaknya dulu itu dulu pas mau kuliah yang pertama.
Kenapa jangan ngomongin silsilah keluarga sih?
Maksud saya teh gini.
Gimana kita harus pikirkan keselamatan anak-anak kalau sampai mereka ketangkap sama hantu Tika.
Aduh, saya mah gak mikirin Pak Rete.
Eh, Pak Rete, makan gado-gado di tempatnya Bang Mamat. Bodoh amat.
Gitu sama saya tuh kan saya RT jenderal loh di kampung sini.
Bodoh teuing.
Tenang, Bu Ranti.
Tenang, pokoknya masalah itu serahin sama kita kita bertiga.
Pokoknya dijamin aman.
Ini yang bener. Pokoknya kalian bertiga termasuk Pak Rete harus gerak cepet.
begitu pak rete
Kelihatan ada bayangan atau ada hantu, langsung ditangkap.
Ingat, ketemu hantu ditangkap, bukan kabur kayak yang.
Nah, eta ka aing eta teh.
Ke saya itu teh ngomong gitu teh kabur.
Ya kan biasanya kalau ada hantu Pak Rete paling depan kaburnya.
Bu Ranti, ketika ada hantu, saya kabur paling depan itu bukan karena saya takut. Tapi waspada.
Saya juga udah tahu Pak Rete mau ngomong gitu.
Berapa lama lagi mainnya?
Jangan kelihatan takut.
Kali udahan ya, Rafa juga takut.

Merinding nih, Kak. Kita pulang aja yuk.
Jangan, nanggung, kan ada kakak.
Suara perut aku ini.
Maaf, ini Adam lapar.
Tahu nggak Adam, Rafa sampai ketakutan merinding.
Hah, ternyata perut kamu lapar. Hah, makan mulu.
Kalau aku takut, kadang lapar.
Udah, kamu ke dapur aja sana. Ambil kue sama minuman.
Temenin aku ke dapur dong.
Ya, elah, aliran.
Aliran ini mah Pak Rete pasti nggak pernah beli pulsa listrik ya?
Sembarangan, saya ini RT loh. Masa listrik itu beli pulsanya?
Ngutang dong. Beli dong, kayak orang susah aja di Pak Rete teh.
Tuh pada gelap-gelapan di dalam.
Apa itu yang nggak boleh cat?
Kayak ada bayangan, Pak Rete.
Ada bayanganmu di hatiku.
Jangan nyanyi.
Dan senyummu membuatku rindu.
maual maual maual

Pak Rete, kita tuh mesti ngecek. Gimana sih?
Ini teh kan tanggung jawab Pak Rete juga.
Baik, demi keamanan warga, kita berdua harus ngecek.
ih kenapa jadi yang dorongnya saya pak reti duluan
Pak Rete, Pak Rete dong yang cowok duluan.
Jangan dong Bu Ranti.
Udah Bu Ranti aja sono.
Ih, Pak Rete, Pak Rete aja.
Bu Ranti aja duluan.
Pak, aku ke mana, Pak?